Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan pemeriksaan terhadap Sobiba Rohmah, istri Imam Nahrawi.
Istri mantan Menpora tersebut diperiksa sebagai saksi terkait kasus dugaan suap dana hibah KONI untuk tersangka Imam Nahrawi.
Selain Sobibah, KPK juga menjadwalkan pemeriksaan terhadap pihak swasta yaitu Shirley Gerung.
Untuk diperiksa sebagai saksi untuk Imam dengan kasus yang sama.
Sebelumnya KPK telah menetapkan Imam Nahrawi bersama dengan asisten pribadinya Miftahul Ulum.
Sebagai tersangka karena diduga telah menerima suap sebesar 26,5 miliar rupiah secara bertahap.
Uang itu diduga berasal dari komitmen fee terkait pengurusan proposal dana hibah yang diajukan KONI.
Dan terkait dengan jabatan Imam selaku Ketua Dewan Pengasatlak Prima.
Serta berhubungan dengan jabatan imam lainnya.